PMI DKI Jakarta mengalami kekurangan stok darah.
Lantaran berkurangnya jumlah pendonor selama pandemi COVID-19.
Yang melanda sejak 4 bulan terakhir.
Jika pada saat normal PMI DKI Jakarta mampu mendapatkan
Kantong darah per hari.
Selama pandemi COVID-19 melanda.
PMI DKI Jakarta hanya mampu mendapatkan 200 hingga 300 kantong darah saja.
Kondisi tersebut membuat PMI DKI Jakarta mengalami krisis stok darah.
Hingga tak mampu memenuhi permintaan stok darah dari berbagai pihak.
Sebelum pandemi, jumlah donor darah yang bisa kami kumpulkan itu adalah 1.000 orang.
Terdiri dari 300 orang yang datang ke gedung kami.
Dan 700 lainnya itu kami peroleh dari kegiatan yang dilakukan di luar gedung.
Nah, sedangkan sekarang instansi tersebut ataupun gedung-gedung tersebut.
Ternyata kan menutup diri, tidak bisa menerima tamu dari luar.
Kami hanya benar-benar bergantung pada donor yang datang ke gedung kami ini tadi.
Plt Ketua PMI DKI Jakarta HM Muas mengaku kesulitan dalam mendapatkan stok darah dari pendonor.
Meski kantor PMI DKI Jakarta membuka pelayanan selama 24 jam non-stop.
Demi memenuhi kebutuhan, pihaknya mengaku akan melakukan aksi jemput bola.
Kepala UDD DKI Ibu Niken mengatakan bahwa kita harus cari dari luar.
Untuk itu kita melakukan pertemuan dengan TNI.
Tentara Nasional, dengan kepolisian, dengan para umat beragama.
Sementara pada Minggu pagi, ratusan warga memadati kantor Palang Merah Indonesia DKI Jakarta.
Di Jalan Kramat Raya, Jakarta Pusat.
Banyaknya pendonor darah di akhir pekan diakibatkan mereka menunggu waktu libur untuk melakukan donor darah.
Untuk kekurangan darah ini sih aku sih lebih apa ya, aware dari masyarakat untuk donor sih.
Karena donor juga kan bisa membuat kitanya juga jadi sehat.
Segala macam gitu sih, Mas.
PMI DKI Jakarta mengapresiasi warga yang telah sukarela mendonorkan darahnya untuk membantu sesama.
PMI DKI Jakarta juga mengimbau untuk masyarakat yang ingin menjadi pendonor sukarela.
Dapat mendatangi kantor PMI DKI Jakarta ataupun bus donor darah keliling yang tersedia sesuai jadwal yang telah disediakan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.